Gusti Ratu. Gusti, Gusti, Gusti, Gusti, aduh Gusti, Gusti tahan Gusti ya Allah.
Aduh, ieu mah maka kudu make ku tenaga dalam ieu mah ya. Kenapa dia bisa secepat
Itu pulih dari pukulanku.
Gusti Ratu, Gusti, Gusti, Gusti, Gusti, aduh Gusti, Gusti tahan Gusti ya Allah.
Aduh, ieu mah ieu mah kudu make ku tenaga dalam ieu mah.
Kenapa bisa begini?
Putraku Kian Santang.
Apa yang terjadi?
Kenapa putraku tidak bisa melihatku?
Kenapa ia bisa menembus?
Jurus gelap ngampar.
Ternyata Kian Santang memang benar-benar sakti.
Aku tidak menyangka tenaga dalamnya sekuat ini.
Tapi aku belum kalah.
Aku hanya terlalu memandangnya rendah.
Itu ininya berhenti, Gusti.
Nyi Iroh, tolong mundur sebentar.
Dahsyat sekali kekuatan pedang itu.
Begitu mudah aku dikalahkannya.
Ada penyusup masuk ke ruangan penjara bawah tanah.
Penjara bawah tanah.
Tempat Subang Larang ditahan.
Mungkinkah dia mengarah ke penjara Subang Larang?
Semoga saja dugaanku benar.
Tikus itu sudah menyantap umpannya.
Ada apa ini?
Bunda, aku mohon bangun, Bunda.
Apa yang telah terjadi kepada Bunda?
Putraku, ibunda ada di sini, Nak.
Ibunda ada di sini, Nak.
Aku mohon, Bunda. Jangan tinggalkan aku, Bunda.
Maafkan aku, Bunda.
Untuk menjaga Bunda.
Ibunda yang bersalah karena meninggalkanmu, Nak.
Kamu tidak bersalah.
Ibunda terjebak dalam tipu muslihat musuh.
Kamu tidak bersalah, Nak.
Aku mohon bangun, Bunda.
Bunda bangun, Bunda.
Mau bangun, Bunda.
Coba saja aku tidak datang terlambat.
Kamu tidak terlambat.
Ibunda ada di sini.
Putraku, ibunda ada di sini, Nak.
Aku harus melakukan ilmu belahraga.
Insya Allah, aku bisa menjaga diriku.
Ini semua tidak akan terjadi, Bunda.
Putraku, ibunda di sini masih hidup.
Lihat Ibunda.
Lihat ibunda.
Putraku.
ibu bunda disini nak
ibu bunda disini nak
Menangis lagi.
Lihat.
Ibunda.
Ibunda di sini, Nak.
ibu bunda disini nak
Aku.
ibu bunda disini nak
Aku.
Aku
Thank you.
Aku.
Aku
aku akan menang.
Aku akan menang.
Sudah.
Menyerah saja.
Ilmumu tidak.
ibu bunda disini nak
Ilmuku. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kenapa dia tidak bersama dengan kalian?
Apakah dia takut memberikan darah sucinya?
Tidak ada urusannya denganmu.
Dan sampai kapan pun kau tidak akan menemukan Rai Kian Santang.
Cepat atau lambat, dia pasti akan menyerahkan dirinya.
Dan memberikan darah sucinya.
Rai. Rai, kau tidak apa-apa.
Tidak perlu mengkhawatirkanku, Raka.
Ini hanya sedikit luka dalam saja.
Kalian berdua akan mati bersama di sini.
Rai, lebih baik kita gabungkan jurus lebur seraya menjadi lebur bumi, Rai.
Aku
kita harus mini mini fokus untuk mengembangkan
Aku
Aku
Aku akan menang.
kau ketahunya rainy
Aku
kamu mendapatkan menipu